Aja bilang sama ibu. Iya, tapi Tapi apa? Aku nggak mau pulang sebelum ibu pakai baju yang dari aku itu.
Masa sama ibu kamu pakai syarat?
Terasa sepi rumah ini tanpa adanya kamu, Salma.
Kan ibu sendiri yang waktu itu nyuruh saya ngebiarin Salma pergi.
Gak mungkinlah ibu gak kangen.
Kalian itu kan anak-anak ibu.
Atau ibu pengen saya ajak Salma untuk ke sini lagi?
Gak usah, gak usah.
Nanti saja kalau ibu sudah sembuh kembali.
Kita kunjungin rumahnya Salma.
Sekarang Ibu istirahat ya. Masuk ya. Iya. Ayo.
Ini, Ibu, Pak, mau minum.
Ya, ibu jadi merepotkan kamu.
Jadi kamu yang nyuci, ngepel, masak, bersih-bersih.
Gak apa-apa, Bu.
Itu kan udah kewajiban seorang anak ngebantu orang tuanya.
Kapan ya Salma kunjungin ibu?
Salma mungkin lagi sibuk.
Ibu kangen ya sama Salma?
Kalau nggak begini aja, Bu.
Nanti coba Bastian hubungin Salma ya.
Dan kalau emang Salma nggak bisa dihubungin.
Nyaman banget rumah ini kayak di surga.
Nggak kayak rumah ibu tuh, udah sumpek, kotor.
Emang cuma Salma doang.
Yang punya butik.
Kita juga punya.
Ya kan? Eh, kita itu tidak bersaing dengan butiknya Salma.
Tapi butik sederhana ini akan membantu butiknya Salma kalau ordernya lagi membludak.
Ibu jangan terlalu banyak berharap.
Bahwa Salma bakal minta butuh bantuan kita.
Apalagi mau nyeneng nyenengin kita.
Gak mungkin, Bu.
Kecuali kalau ibu mau ikut ke rumah barunya dia.
Dan ibu ninggalin rumah ini.
Ibu yakin Salma itu pasti akan pulang ke sini lagi.
Ibu, ibu kenapa, Bu?
Hah? Kenapa, Ibu?
Kok tiba-tiba pusing ya?
Sakit banget kepala ibu.
Ibu saya anterin ke klinik ya, Bu ya.
Gak usah, gak usah.
Kamu antar ibu ke kamar aja.
Ibu mau istirahat.
Ibu diantar aja ke kamar.
Ibu mau istirahat.
Ini tolong ditaruh di manekin di depan ya.
Oh iya, baik.
Yang bener, yang rapi.
Jangan sampai acak-acakan.
Ini juga kayaknya ini motifnya nggak ada deh, jelek banget.
Kamu kasih payet kayak gimana?
Ini juga disetrika.
Apa sih? Aku tuh lagi kerja, Mas.
Asal kamu tengokin ibu kek.
Ibu tuh lagi sakit.
Bentar lagi juga sembuh.
Gak usah manja bilang sama ibu.
Aku nggak mau pulang sebelum ibu pakai baju yang dari aku itu.
Masa sama ibu kamu pakai syarat sih?
Kalau nggak mau ya udah.
Aku tuh malu, Mas.
Aku tuh malu punya ibu norak.
Kok ibu udah kerja lagi?
Kan ibu masih sakit, Bu.
Ibu udah sembuh.
Kemarin itu ibu cuma telat makan aja.
Ibu harus segera menyelesaikan ini.
Pesanan baru lagi, Bu.
Bukan yang kemarin udah diselesain sama ibu.
Ini spesial, Mas.
Ini ibu lagi pasangin payetnya tuh.
Iya, bagus, Bu.
Buat siapa, Bu?
Buat calon istri kamu.
Ibu bikin satu lagi juga buat Salma.
Ibu bisa aja.
Saya jadi malu deh.
Orang calon aja belum ada, Bu.
Tapi nantinya kamu akan menikah, kan?
Nah, yang ini tinggal ditambahin payetnya lagi.
Pasti Salma juga cantik pakai baju seperti ini.
Bu, tadi Bastian ke tempatnya Salma.
Terus ngajakin Salma buat nengokin ibu.
Tapi dia nolak, Bu, nggak mau.
Nanti payetnya ditambah yang warna merah.
Warna kesukaannya Salma.
Tambah cantik Salmanya.
Wah, udah jadi aja, cepet banget ibu bikinnya.
Ibu kok demam?
Bu, Bu bangun, Bu.
ibu keselamatan aja ya
Iya, Bu.
Bu, ke kamar aja ya.

tunggu ya tunggu ya
Ibu kedinginan nih.
Iya, Bu, sebentar, Bu.
Demamnya nggak turun-turun lagi, Bu.
Ibu Bastian bawa ke rumah sakit ya.
Bu, untuk saat ini ibu jangan mikirin Salma.
Salma jangan mikirin ibu.
Rumah sakit ya.